Kamu bisa ngambil honornya ke kantor mama aku.
Soalnya kan kamu harus tanda tangan dulu.
Nanti duit kamu itu bisa ditransfer atau lewat cek.
Asik, traktir dong, traktir dong. Traktiran. Traktir dong. Karena
Iya nih kompor ya.
Hmm, enggak lah, Boy.
Aku emang gak mau ambil kok honor dari iklan itu.
Kamu punya honor udah turun tau.
Jadi mama kepengen kamu sama Reva datang ya ke kantor mama.
Gak usah, Ma.
Honor boy itu mendingan buat bayar utang ke Adriana aja.
Kamu tuh gimana sih?
Gak mau ah.
Proyek kantornya mama udah jelas pasti mama ada bagiannya.
Ini bagiannya si ganteng.
Udah, kali ini mama gak mau.
Itu buat Boy, oke?
Ma, Boy itu lagi gak butuh duit gede, Ma.
Mendingan buat mama aja.
Enggak mau ah, Boy ya.
Tunggu, tunggu, gini aja deh.
Mama tahu banget sifatnya Boy.
Gimana kalau kita ambil jalan tengahnya aja?
Kita bagi aja nih dua nih honornya.
Setengahnya buat Boy, setengahnya buat nyicil bayar utang.
Tuh kan, bener kan mama paling tahu sifatnya Boy.
Ya udah kalau gitu mama tunggu Boy di kantor.
Ingat, bareng Reva cantik.
Ya udah mah, sampai ketemu di sana ya, Ma ya.
Ya udah, Mama tunggu ya.
Ya Allah, baik banget anakku.
Sang Pribandona sedang sepi.
Kalau sepi begini mah.
Inget yang brewok-brewok.
Panas banget lagi dah hari ini.
Naon eta?
Wah, jangan kabur lo.
Geuningan dikejar.
Aduh, emosian pisan si botak.
Mungkin karena kena panas.
Kepalanya jadi emosi euy.
Aduh, tobat, gimana kalau
Aya nu nulungan lagi.
Aduh, kumaha ieu teh?

Nah, bukan sih?
Mendingan berhenti.
Paeh deui mesin.
Keluar gak lo?
Eh, malah diem lagi, keluar.
Nggak mau, tidak mau.
Eh, keluar nggak lo?
Aduh, serem pisan nih.
Pisan itu si botak.
Hei! Mau dipecahin.
Lihat nih badan gue.
Kenapa kebasahannya kenapa?
Ngomong dulu, jangan pakai emosi.
Eh, sabar dulu atuh kalau bahasanya kenapa.
Ya marahin aja tuh yang buang botol sembarangan di jalan.
Jangan main emosi aja.
Itu kan dia tuh.
Ya sabar dulu, sabar dulu. Assalamualaikum.
Saya jangan disakitin.
Atuh sieun, sieun, aduh.
Tidak, tidak. Saya mah cuma menengah aja ini.
Si face muka.
Keluar dulu, Cek.
Keluar, jangan ngumpet aja di mobil.
Nggak boleh marah-marah seperti itu atuh.
Teh awewe lemah lembut sok. Ah.
Yang penting gua minta ganti rugi.
Sudah tuh jangan marah-marah, nanti kepalanya itu botak.
Sudah botak ya.
Jangan diperpanjang lagi ini teh masalah.
Habis dia merah-merah, saya kan tidak sengaja.
Bukan saya yang cipatin eta beungeut.
Ya sudah ya.
Kalau sengaja mah secerot.
Ini biar hidup damai sentosa.
Udah, saya ganti aja ya.
Ganti muka, ganti.
300.
Biar senang ya.
Situ senang, kita rugi.
Ya, tenang saja.
Saya sumpahin kepala botaknya keriput ya.
300 ribu kebanyakan.
Atuh too much.
Too much rugi.
Eta dompet makin tipis nanti.
Maaf ya kalau saya kelebihan mengasih.
Tapi biarkan saja.
Biar dia bisa beli obat.
Itu penumbuh jenggot.
Tapi taruh di kepala biar lebat seperti saya.
Saya teh 2 minggu yang lalu.
Eta tonik buat penumbuh bulu.
Sok dipakai di jenggot biar makin lebat.
Soalnya Akang kan sering pakai motor.
Supaya tidak pitek.
Tak aya pitak dikit.
Tapi masih kasep.
Juga pemberian.
Atau masa ditolak.
Sepertinya Tuhan tidak memberikan dia rambutnya.
Akang mani bodor pisan.
Ini Akang Abah kok gak datang-datang?
Tadi katanya udah di jalan.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya sama Akang Abah.
Kan Akang Abah nyetir motor.
gak pernah ubah
Nggak pernah ugal-ugalan.
Insya Allah gak ada apa-apa.
Udah jam segini belum ada kabar juga.
Sebentar ya, Bu, saya telepon dulu.
Bu, Ibu di mana?
Udah jalan ke butik belum?
Ini kliennya udah nungguin ibu di sini.
Aduh, gimana ya?
Saya masih di rumah ini.
Disuruh nunggu aja gimana?
Iya, Bu, saya udah suruh nunggu.
Cuman katanya kliennya tuh gak bisa lama-lama.
Soalnya dia mau ada meeting lagi.
Aduh, gimana dong ya?
Kamu ajak ngobrol aja dulu ya.
Ya udah, Ibu cepetan ya, Bu.
Sebentar ya, Bu, udah di jalan kok.
Telepon Akang Abah dulu deh.
Kok malah mati handphonenya?
Bentar ya, Bu, saya coba telepon lagi ya.
Bu, Ibu udah di jalan kan?
Udah sampai mana?
Oh, Ibu udah deket?
Ya udah, oke.
Saya tunggu ya, Bu.
Iya, saya usahain ke sana secepatnya ya.
Sebentar lagi udah mau sampai.
Saya harus jalan duluan.
Jadi kamu bisa ngambil honornya ke kantor mama aku.
Soalnya kan kamu harus tanda tangan dulu.
Nanti duit kamu itu bisa ditransfer atau lewat cek.
Asik, traktir dong, traktir dong. Traktiran. Traktir dong.
aduh kerasin dong
Apa?
Apaan sih? Ih, ini si Ian nih kompor ya.
Enggak lah, Boy.
Aku emang gak mau ambil kok honor dari iklan itu.
Loh, kenapa gitu, Ref?
Ya enggak lah, Boy. Aku tuh emang pengen kasih uang itu buat mama kamu.
Buat bantu bayar utang ke Adriana.
Itu kan kerja keras kamu.
Dan mama aku juga udah dapat fee yang lumayan gede dari iklan itu.
Karena kita yang jadi modelnya.
Jadi secara tidak langsung kamu udah ngebantu mama aku.
Tapi Boy, emang dari awal tuh aku ikut iklan itu karena.
Selain aku pengen punya pengalaman juga.
Aku pengen bantuin mama kamu.
Dan emang udah itu tujuan awal aku.
Kayak begini nih yang bikin bingung nih.
Udah lu, daripada berdua bingung-bingung sini deh.
Itu buat gue aja deh.
Pada bingung, duit masa ditolak sih.
Mata duitan lu.
Bukan mata duitan, duit depan mata tapi ditolak.
Atau gini aja deh, Ref.
Tadi sih aku gak mau terima honor aku.
Aku mau kasih semua ke mama aku.
Cuman mama aku tuh tetap maksa buat ngambil honor aku.
Jadi aku udah ngambil keputusan sama mama aku.
Aku ngambil setengah dan setengahnya lagi buat mama aku.
Nah, kalau kamu mau sih mendingan kayak gitu.
Oke, deal kayak gitu.
Yang penting aku tetap kasih ke mama kamu.
Iya kan, sebagian kan?
Kamu masih di kelas ya?
Nanti pulang sekolah bisa ketemu Rey.
Boleh, boleh. Pulang sekolah aja gimana?
Aku juga mau ada yang diomongin sama kamu.
Ya udah deh.
Eh, tapi kalau kamu izin sekarang nggak bisa ya?
Emang aku udah gak ada pelajaran lagi kan.
Aku juga udah gak ada kegiatan sih.
Penyuluhan juga udah beres semua.
Ntar aku coba tanya guru dulu ya.
Udah oke deh.
Kita ketemu di tempat biasa ya.
Guys, kalau misalkan gue izin pulang duluan sekarang ke guru, boleh nggak ya?
Boleh lah, orang kita juga udah ngapa-ngapain.
Lagian juga kemarin gue liat si Anita pulang duluan tuh izin pas lagi istirahat deh kalau nggak salah.
Yaudah deh kalau gitu gue pamit duluan ya, guys.
Langsung ke guru piket ya.
Nuhun pisan sudah menyelamatkan saya lagi ya.
Dua kali ya Kang jadi malaikat pelindung buat saya.
Bukan, bukan, bukan.
Memang kebetulan saja saya lewat.
Kalau tidak lewat mah tidak ketemu ya.
Iya, terima kasih ya.
Ya sudahlah kalau begitu.
Nah, Kang, Kang, Kang.
Tadi berhenti di dieu tuh karena seep bensinna.
Ini mobilnya berhenti.
Kumaha nya?
Cuman ini teh waktu agak-agak mendesak ini nih kumahanya.
Memang suasana dan kondisi serba blebeb gitu. Jadi.
Yang jadi pakai.
Eta bensin eceran sering lihat saya mah.
Ece ini bisa naik angkot, yakin?
Si Akang meni bodor pisan. Kalau naik angkot wae mah tiasa atuh narik angkot yang teu.
Ya tidak apa-apa kalau begini, saya punya ide lain ini teh.
Bensin saya kebetulan penuh di tanki motor saya.
Saya pindahin aja ke tangki mobil Cece.
Biar paling nggak sampai ke pom bensin we.
Bener pisan ide cemerlang eta otak mah nih.
Diakalin dulu sebentar ya. Ya.
Nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, thank you pisan.
Aduh, udah kasep, pinter deui, aduh brewok deui, aduh sampurna.